Hidup adalah pilihan.
Memilih untuk ke jalan yang sesat.
Namun hanya demi kenikmatan sesaat.
Aku memilih untuk hidup sehat.
Katakan tidak pada narkotika.